Kalau kita ingat, masih ingat kan tandukan Marco Materazzi sama Zidane misalnya begitu kan saat lagi final Piala Dunia, dan itu memang dilakukan untuk bisa mempengaruhi mentalnya supaya jatuh.
Oh, gitu. Ya trik-triknya berarti bukan cuma tendangan-tendangannya gitu ya Prap, tapi juga ada mental, body juga.
Tapi penontonnya juga ikut kesel loh, Prap. Saya tuh ya waktu pas udah 1-0 aja tuh kemarin saya, aduh mendingan gak usah nonton TV deh.
Tapi kan suaranya tetap terdengar ya. Jadi kalau misalnya sudah ada gol, suaranya pasti langsung menggema di sana ya. Langsung lemes ya, ya udahlah ya.
Itulah menariknya sepak bola. Nah, pemirsa, kita masih punya informasi dari dunia sepak bola nih.
Bagi Anda penggemar game permainan sepak bola, kini ada kabar gembira sebuah aplikasi game bernama A-Stark.
Menyuguhkan permainan sepak bola dengan menampilkan para pemain bintang sepak bola Indonesia.
Jadi tidak menang di dunia nyata, siapa tahu ya di gamesnya menang.
Aksi dalam games ini bertambah seru karena dilengkapi dengan fitur animasi tiga dimensi.
Perusahaan startup lokal di bidang game development.
PT Astar Asia Global resmi meluncurkan mobile gaming app bernama Astar Football.
Aplikasi Astarc adalah mobile gaming sepak bola pertama di Indonesia yang menggunakan konsep augmented reality trading card.
Teknologi augmented reality di sini merupakan fitur yang mampu menghadirkan pemain sepak bola dalam wujud animasi tiga dimensi.
Nama-nama seperti Bambang Pamungkas, Arthur Irawan, Ahmad Jufriyanto, Wawan Febrianto, Johan Alfarizi, dan
Rafael Maitimo dapat dimainkan sebagai pemain dalam tim sepak bola yang dibuat pengguna.
Sebagai awal, baru 10 pemain sepak bola nasional yang bisa dimainkan.
Ke depan akan ada 26 pemain dan 4 pelatih nasional yang turut melengkapi deretan pemain Astar Football.
Secara konsep sih sebenarnya sama, tapi yang membedakan adalah experience-nya.
Di mana aplikasi ini kita menambahkan teknologi yang dinamakan augmented reality.
Di mana mereka.
Membeli kartu, tapi bukan cuma sekedar kartu biasa, kartunya bisa menjadi hidup.
Jadi ketika kartunya di-scan dengan handphonenya, terus kemudian bisa muncul animasi dari para pemain sepak bola tersebut sesuai dengan kartunya.
Soalnya kita ada integrated trading card augmented reality itu.
Itu bedanya gitu, karena kalau Football Manager nggak ada kartu fisikalnya untuk collectible juga.
Jadi kita ada best of both worlds, ada gamenya dan juga ada collectible cardnya.
Jika ingin memakai pemain sepak bola nasional,
Pengguna dapat membeli kartu trading lalu memindainya dengan kamera ponsel.
Setelah dipindai, pemain akan muncul dalam bentuk tiga dimensi.
Pemain yang kita koleksi dapat dilatih dan ditingkatkan level serta staminanya.
Satu paket kartu trading dijual Rp19.900 yang terdiri dari satu kartu player, satu kartu training, dan satu kartu booster.
Sebuah game yang baru yang bisa mendekatkan.
Para penggemar sepak bola kepada figur-figur yang selama ini memang tidak jauh dari mereka, terjauh dari mereka.
Itu pemain-pemain lokal.
Sebagai pemain sepak bola nasional sekaligus founder Astarc,
Arthur Irawan ingin membantu kesejahteraan para pemain sepak bola nasional melalui aplikasi Astar Football.
Arthur berharap citra pemain sepak bola nasional bisa meningkat lewat aplikasi yang dibuatnya.
Arief Kurniawan, CNN Indonesia.